Hei, mau ke mana lo? Mampus lo!
Darren ketemu si
Sih? Sebel deh, Sisil kok gitu banget.
Model yang waktu itu deh, yang ngilang tanpa

Dia nganggap Darren lebih penting daripada kita. Enggak kok, enggak.
Gitu kok. Ntar kalau misalnya dia telepon gue.
hai semuanya berada di sini
Pasti dia mau. Misi, Mas. Lama banget.
Oke, Far.
Gagal, awas loh. Mampus Ki.
Salah apaan, Bang? Yang lainnya boleh pergi kok saya nggak boleh.
Loh, kok abang tahu sih, Bang?
Ini badan segede gini enaknya kita sate nih.
Ah, jangan, Bang.
Salah apaan jadi sate?
Baru gue buang keluar kota lo.
Kok saya mau dibuang, Bang?
Lu kalau mau bebas kayak yang lain,
Lo harus punya duit banyak kayak si.
Jadi semua ini gara-gara Hani.
Lu jangan berisik, Jang.
Jangan, jangan, jangan.
Aduh, mati gue.
Si Hani tega banget sih.
Gue salah apa sama dia?
Dia nyuruh preman-preman buat ngebuang gue.
Aduh, gue salah apa sih sama Hani?
Saya pulang aja ya, Bang. Ke mana sih, diem-diem lo?
Mau ke mana lo?
Aduh, gue harus cari bantuan nih.
Mau jadi jagoan lo, ha?
Cewek tadi mana?
Mau jadi jagoan lu, ha?
Hah? Iya, cari sono deh.
Ke mana itu?
Aduh, gawat nih.
Kalau gini terus Glacio bisa celaka.
Aduh, gue harus ngelola sendiri.
Aduh, gak ada jalan keluar lagi.
Mana cewek gendut sialan itu?
Mudah-mudahan bisa berubah.
Gak ada salahnya kan gue coba.
Yes, bisa berubah. Yes.
Asik, asik, gue berubah.
Ke mana si gendut itu?
Lihat cewek gendut nggak?
Mau ke mana, Neng Geulis?
Temenin abang dulu dong. Hah?
Aduh, aduh, sorry Bang, saya lagi buru-buru.
Gini, gini, abang cari aja tuh cewek gendut.
Nanti dimarahin loh sama teman abang yang brewokan.
Iya juga ya. Tapi dari mana Neng tahu soal?
Tuh, tuh, tuh, tuh, Pak, tuh orangnya tuh.
Kalian sana. Pak.
Listyo ke mana sih? Oh, mana ya?
Pak, Pak, ada apa ini, Pak? Pak, ini ada apa, Pak?
Semuanya ke kantor.
Glacio tuh ke mana sih?
Aduh, Glacio, Glacio, Glacio, bangun.
Ya ampun, aduh bahaya nih, bahaya.
Aduh, gimana dong? Aduh, gawat nih sekarang.
Glacio, Glacio. Aduh.
aduh aduh berat banget ini orang
Banget lagi ini orang.
Ayo cepat kita kembali ke kantor.
Mana anak yang melapor tadi?
Mungkin masih di sana, Pak.
Cepat panggil dia untuk kita minta keterangan.
Siap, Nan. Cepat.
Sisil, ya ampun, syukur deh akhirnya lo sadar juga.
Ya ampun Glacio, gue tuh kaget banget tau gak sih?
Emang lo tau dari mana?
Gue cuma kebetulan lewat kok.
Lo tadi berubah ya?
Berubah? Apanya yang berubah?
Tadi yang bopong gue liat cewek cantik, langsing, terus rambutnya panjang.
Dan dia berubah jadi lo.
Lo nih gimana sih? Bisa aja deh Glacio.
Mana mungkin cewek kayak gue cantik langsing rambutnya panjang.
Kimi, buat gue tuh gak masalah lo cantik apa enggak.
Glacio, lo yakin mau bawa motor? Lo kan baru sadar.
Eh, lo tuh berisik banget sih. Lo pikir gue gak bakal kuat ngendarin motor setelah kejadian tadi? Gitu.
Nggak gitu juga sih maksud gue. Yaudah deh, makasih udah nolongin gue.
Terus hati-hati di jalan, jangan ngebut-ngebut ya.
Naik, nggak usah, gue bisa pulang sendiri kok.
Bilang naik ya naik, ngerti?
Oke deh Glacio, makasih ya udah nolongin gue, udah nganterin gue.
Lu udah pasti aman kan di sini? Si Hani nggak bakal gangguin lo lagi.
Ya iyalah pastinya aman. Mana mungkin si Hani ngirim preman ke rumah gue. Eh, tunggu dulu deh. Tadi lo bilang lo cuma kebetulan lewat doang.
Tapi kok lo bisa tahu kalau yang ngirim preman itu Hani?
Yeay, ditanya malah kabur.
Halo, gimana? Udah lo buang kan si gendut bego itu?
Apa? Bego lu. Tapi lo gak nyebut-nyebut nama gue kan?
Ah, yaudah, yaudah. Iya, nanti gue kirim orang buat ngebebasin lo semua.
Preman preman tuh, ngelaksanain tugas kayak gitu aja gak becus.
Tapi mereka nggak bawa-bawa nama lo kan, Han?
Iya, untungnya Kimi hilang pas polisi datang. Jadi polisi ngira mereka cuma mau ngerampok, bukan nyulik Kimi.
Dasar preman-preman tolol.
Terus gimana dong, Han?
Tenang aja deh, nanti kita cari cara lain untuk nyingkirin si gendut itu.
Tapi tadi pas lu telepon, Han, gue denger lu mau ngirim seseorang ke kantor polisi buat bebasin mereka. Maksudnya apa, Han? Siapa sih, Han?
Bukan kita-kita kan, Han? Soalnya gue ogah deh harus ke kantor polisi dan berurusan sama preman-preman.
Ya bukan lah, gue cuma bohong lagi sama mereka. Mereka udah gagal ngelaksanain tugas. Ngapain juga gue harus capek-capek nolongin mereka? Biarin aja mereka di penjara.
Aduh, kok gak bisa.
Kok gak bisa juga?
Nggak bisa juga. Aduh, sebenarnya tuh gue bisa nggak sih berubah jadi Sisil lagi? Aduh, kakek, kakek.
Gue tambah bingung deh. Dia tuh sukanya sama yang gak jelas aja. Aduh, harusnya kan dia ngasih tahu dulu detail cincin ini biar gue nggak bingung lagi. Aduh, kesel banget deh.
Udah pagi.